Jadi dengan kamu? Apakah saya yang sudah menyebabkan kamu begini? Maafkan saya, Amira. Saya tidak bisa memaafkan diri saya kalau sampai terjadi apa-apa dengan kamu. Bapak tenang saja, Pak.
Gadis ini hanya kelelahan saja kok. Ke mana Zahira? Mas Prabu juga sampai sekarang nggak kasih.
Kabar. Mudah-mudahan mereka baik-baik aja ya. Semua ini gara-gara aku. Gara-gara aku lalai jagain Non Zaira. Kalau aja tadi aku nggak terima ajakan Ibu Tari untuk makan di rumahnya.
Semua ini nggak akan terjadi.
Arman, kita harus cari tahu tentang Zahira.
Jadi saya nggak tahu gimana caranya.
Tante, Tante tahu nggak sih?
Tante di sini itu cuma bikin repot kita.
Mendingan sekarang Tante pergi ke mana kayak gitu.
Itu lebih baik.
Mesya tuh ada benarnya juga, Aini.
Kamu tuh dari tadi mondar, mandir, mondar, mandir.
Tidak enak dipandang.
Kalau cara kamu seperti itu, tidak bakalan Zahira ketemu.
Jangan-jangan kamu udah tahu nih tempat tinggal selingkuhan kamu itu.
Orang kecintaan kamu itu.
Ya kan? Pura-pura aja, kamu nih pura-pura nih.
Ini nih, pura-pura resah, pura-pura.
Khawatir pada.
Tahu.
Saja kepura-puraan kamu itu, kamu.
Lagi.
Astagfirullahaladzim.
Kak Lena.
Anggapan seperti itu?
Mungkin memang orang itu mirip dengan Mas Isan, tapi aku nggak kenal sama dia.
Apalagi sampai punya hubungan macam-macam.
Selama ini tante nggak sadar ya, kalau tante selalu bikin ribet kita semua.
Kalau tante emang perempuan baik-baik dan punya masa lalu yang bersih, keadaannya nggak akan seperti ini kan sekarang?
Papa sekarang repot gara-gara siapa?
Dan sekarang Zahira diculik gara-gara siapa?
Gara-gara masalah Tante juga kan?
Mesya, Tante nggak tahu kenapa semua ini sampai terjadi.
Tante gak pernah bermaksud sampai kayak gini.
Menurut saya sih daripada kita memojokkan Nyonya ini kayak begini,
Mendingan kita semua, ya kita cari Tuan Prabu sama Non Zaira.
Eh, kacung atau diuntung.
Siapa suruh kamu ikutan bicara?
Gak perlu kamu tuh bicara.
Kamu pikir tuan kamu tuh bodoh?
Dia bisa menyelesaikan semua masalahnya sendiri.
Gak perlu rame-rame ikut ngebantuin dia.
Kalau kamu emang mau cari, tuh ajak aja ibunya sana nyari.
Misha, kita mendingan di rumah aja ya.
Iya lah, Mah, males aku.
Arman, saya rasa kamu ada benarnya.
Daripada kita gelisah menunggu di sini, lebih baik kita bantu cari Zaira.
Ya Allah, kamu ke mana aja sih?
Apa, Zaira?
Ayo kita duduk dulu.
Sekarang ceritain sama Mama, ada apa?
Papa dan Om itu Kenapa?
Papa tadi berhasil mengejar taksi yang sudah membawa aku dan Om itu.
Papa marah banget dan dia.
Dan dia memukul Om itu sampai terjatuh.
Lalu dia menyuruh Zaira pulang naik taksi, Ma.
Zaira takut, Ma.
Zaira takut kalau papa akan ngapa-ngapain om itu, Ma.
Zaira takut kalau papa tiba-tiba nekat, Ma.
Non tadi emang gak ngeliat Tuan ngapain bapak itu?
Mereka sekarang masih di sana?
Aku nggak tahu, Man.
Tadi aku langsung pulang naik taksi dan setelah itu Papa bilang sama aku.
Kalau dia nggak mungkin akan ngapa-ngapain Om itu.
Dia hanya ingin memberitahu Om itu supaya tidak mengganggu keluarga kita.
Selama ini Mas Prabu begitu sayang dan protektif sekali sama Zahira.
Mas Prabu memang bisa melakukan apa saja bila Zahira sampai dibawa lari seperti tadi.
Aku khawatir sekali kalau sampai Mas Prabu berbuat nekat.
Apa yang terjadi dengan kamu?
Apakah saya yang sudah menyebabkan kamu begini?
Saya tidak bisa memaafkan diri saya kalau sampai terjadi apa-apa dengan kamu.
kami belum pernah ketemu

Kok. Tidak ada.

Dengar kata dokter.
Akan baik-baik saja.

Aku masih kepikiran soal papa dan om itu.
Man, kamu mau nggak anterin aku mencari papa?
Yaudah kalau gitu kita berangkat sekarang ya.
Alhamdulillah, kamu sudah sadar sekarang.
Bagaimana? Saya sudah boleh masuk untuk melihat Amira?
Bagaimana kondisi dia?
Putri Bapak baik-baik saja.
Sekarang dia sudah sadar, Pak.
Ya, terima kasih, Dok.
Kamu sangat beruntung sekali punya ayah perhatian seperti ini.